Presiden Joko Widodo meminta alat-alat pendeteksi tsunami tidak dirusak atau diambil.
Alat-alat pendeteksi penting untuk membantu memberi peringatan dini.
Namun kondisinya sudah tidak layak sejak 2012.
Alat pendeteksi tsunami kurang diperhatikan.
Sehingga tidak mampu memberikan data peringatan dini tsunami dengan baik.
Dari tahun 2012 alat itu sudah Tidak berfungsi, Pak. Ya ini.
Inilah perlunya yang namanya pengamanan alat-alat yang sangat berguna.
Untuk mendeteksi baik gempa, baik tsunami, penting sekali.
Sehingga kita juga memerlukan sebuah kesadaran bersama masyarakat.
Kita semuanya agar alat-alat seperti itu tidak dirusak atau tidak diambil.
Karena ini sangat berguna sekali.
Saya sudah perintahkan semuanya agar segera diperbaiki.
Dan kemudian diawasi dan dijaga.
Karena itu alat yang sangat penting sekali dalam mendeteksi setiap kejadian yang akan terjadi.